Si April buat aneh aja buat gabuk ya.
Bang Faruk kan udah ada siapa namanya?
Fatin, Wianti, sama si Lulu tuh, ya kan?
Antum pikirannya makin lecek ya, makin kagak karuan.
Eh, ingat ya, perempuan yang sudah dilamar oleh laki-laki.
Tidak dibenarkan laki-laki lain datang dan naksir padanya.
Itu ada dalilnya. Janganlah meminang. Enggak ada. Ke mana?
Pak Jaja dari mana?
Habis ikut pengajian Pak Jaja.
Salim dulu Pak Jaja.
Raja dandannya udah kayak kiai.
Habis ngajarin pengajian.
Lucu banget Pak Jaja.
Pak Jaja, Pak Jaja.
Emang situ Pak Jaja.
Ingat kan sekarang udah namanya Pak Jaja, bukan.
Siapa siapa Pak Jaja.
Dulu orang miskin.
Yang tidak beriman.
Jangan nakut takutin lagi.
Udah kagak laku, saya udah gak mikirin mati lagi.
Nggak percaya banget sih Pak Jaja.
Masih aja sekongkolan nih sama Faruk nih.
Sampean ahli kubur.
Sampean ahli kubur.
Pak Jaja kagak ngomong begini nih.
Coba kalau sampean.
Atau nabrak kereta api.
Tubuh sampean bisa hancur lebur.
Mati dalam keadaan tubuh yang hancur.
Sampai hari kiamat.
Saya melihat malaikat maut.
Di ubun-ubun sampean.
Waalaikumsalam. Neng Fatin. Mbak Sulika.
Pantesan beberapa hari warungnya terlihat tutup. Oh, no.
Enggak, cuman kangen aja sama keluarga di Jember.
Udah 2 tahun saya nggak pulang.
Ini naik mobil ini dari Jember?
Enggak, ini saya charter dari terminal.
Gimana kalau misalnya kita charter aja mobil ini?
Pulang pergi kan bisa lebih cepet.
Gue mau matinya di pesantren ya Allah.
Kalau percikan sinar dan api kematian menyambar tiang listrik ini.
Maka hidup kamu, hidup sampean akan berakhir.
Malu apaan sih?
Tapi sampean tidak perlu khawatir.
Sampean memiliki cinta.
Cinta yang akan membawa akhir hidup sampean menjadi damai.
Akhir hidup sampean menjadi bersemangat.
Akhir hidup yang akan membawa sampean menghadap Ilahi.
Maka sampean harus menemukan cinta.
Tuh kan, antum sih jalannya lelet betul.
Ini hasilnya anak kehilangan jejak para calon anak.
Bang, bang.
Tapi baunya masih kecium hidung aneh nih, Bang.
Kayaknya nih bau wanginya itu kebawa angin, Bang.
Baunya si April.
Eh, kagak boleh mencium wangi perempuan yang udah ada calonnya.
Buang wanginya dari hidung antum.
Keluarin dari hidung antum.
Buang dari itu mantul.
Bang, Bang Faruk.
Kagak bisa dibuang gimana sih?
Udah telanjur kehirup nih.
Mendingan si
mendingan si afril
Buat aneh aja.
Bang Faruk kan udah ada siapa namanya?
Sama si Lulu tuh.
Antum pikirannya makin lecek ya.
Makin kagak karuan.
Eh, ingat ya.
Perempuan yang sudah dilamar oleh laki-laki.
Tidak dibenarkan laki-laki lain datang dan naksir padanya.
Itu ada dalilnya.
Janganlah meminang wanita yang telah dipinang saudara.
adik adik yang telah dilamar saudaranya
Menawar barang yang telah ditawar saudaranya.
Hadis riwayat Muslim.
Ye, Bang Faruk.
Eh, emang Bang Faruk udah meminang si April? Hah?
Belum kan belum.
Kalau Ana tinggal menunggu waktu dan kesempatan yang tepat untuk melaksanakan semua lamaran.
Pertama, ana akan melamar Fatin.
Yang kedua, ana akan melamar Wianti.
Ketiga, ana akan
Lulu yang tebal-tebal menggemaskan.
Dan yang keempat, yang terakhir.
Ana akan melamar itu si galak-galak Melo.
April yang paling jantung hati anak.
Bang Faruk, 1, 2, 3, 4.
Bang Faruk maruk banget sih jadi orang. Ah.
Maruk itu adalah bagian dari ikhtiar.
Yaelah, masa Maruf ikhtiar?
Ada-ada aja nih Bang Faruk ya.
Kayak gembel, yang gembel mulu doang kita.
Kagak. Kagak sabar amat sih orang lu kan.
Bukannya gue nggak sabar ya.
Badan gua udah gatel-gatel nih.
Belum ganti baju.
Ah, tahu begitu mah gua bawa koper baju gua kemari dah.
Sama, saya juga nggak bawa baju ganti.
Kirain saya Maya nganterin paketnya cuma sebentar doang.
Habis itu kita balik lagi ke pesantren.
Ini mah sampai nyasar-nyasar.
Kalau gua sih woles.
gua masih ada paketnya
Pakaian ganti.
Cuman ada satu stok.
Enak banget lu.
Nah, gua kagak.
Lalu enak, lalu enak, lalu bengkak.
Lo kan banyak duit.
Tinggal ke mall doang, beliin kita-kita apa susahnya?
Gua juga ya beliin.
Ini gue.
Nggak ngeh soal beli-belian ya.
Tadi ngatain gua gembel.
Ngatain gue bengkak.
Kita beliin juga.
Kita kan kagak tahu perjalanan kita mungkin aja memakan waktu.
Satu bulan perjalanan berkuda sama 3 kali bulan purnama.
Ngayal lo terlalu tinggi, Poy.
Ibadah umroh aja ke tanah suci nggak sampai sebulan.
Ini nganter paket amanah doang sampai sebulan. Ah.
Nyari opi yuk.
Duit gue nggak cukup.
Bukannya gue sombong nih.
Gue biasanya beli baju itu paling murah 300 ribu.
Sesetel paling murah 750 ribu.
Nah, kalau beli empat, lu hitung berapa duit?
Lu itu kan diri, enak aja lo.
Ya nggak cukup lah duit gua.
Kudu boros-boros amat, kagak usah.
Yang penting nih, kita beli yang murah-murah meriah.
Dan yang lebih penting lagi, bisa kelihatan ganteng.
Ya kan, Poy?
Kan, boy.
Kita mah gak usah belanja di mall.
Belanja di pasar aja.
Ribu dapat sekarung.

Lu mau dikalungin?
gua bayarin deh tujuh ratus lima puluh ribu
tapi lu yang dikarungin ya
Lu ah, karungin.
Iya, maksudnya Bang Iwan Marbot.
Abang ini kenapa?
Kok ketakutan sekali?
Saya ke masjid dulu ya.
Jangan lari-lari, Bang.
April udah naik mobil tuh, Bang.
Aduh, Mbak Sulika.
Itu bidadari bidadari pesantren kenapa didiemin?
Naik mobil penculik.
Itu mobil saya charter dari terminal.
Neng Fatin sama temen-temennya mau pergi buat belanja.
Kan rezeki yang punya mobil toh.
Iya, syukur dah.
Sekarang bagaimana urusannya?
Emang aneh kagak ngerti kenapa?
Kalau aneh bareng antum.
Selalu aja apes yang dapat.
Yeay, pakai nyalain aneh Bang Faruk nih ya.
Kalau orang apes itu.
Biasanya tergantung dari amal.
Iya, tapi kan tergantung hawanya juga.
Kalau antum bawa hawa-hawa apes.
Jadinya ane ikut apes.
Kalau antum bawa hawa-hawa keberuntungan.
Ane jadi kebawa keberuntungan.